Sama kayak Om Baik ya, Ma.
Om itu kan ada anak yang nolongin.
Kalau Om baik gimana, Ma?
Kan ada mama papanya Om. Mama direbut lagi sama Nino. Gak ada yang mau ngerebut Nino, jangan ngomong gitu dong. Nggak, Mama bohong. Dia tuh emang mau deketin lagi, dia mau balas dendam sama aku. Gak ada yang ngerebut Nino dari kamu. Bukan.
Ya Tuhan, Elsa.
Tolong kamu jangan begini, Nak.
Hati mama hancur lihat kamu seperti ini, sayang.
Kondisi psikisnya Elsa.
Nino datang ke penjara.
Dan bilang ke Elsa bahwa dia akan meninggalkan Elsa.
Dan gak fokus.
Papa kasian ngeliatnya.
Ini nggak seperti Elsa yang kita kenal, nak.
Tadi pagi papa sempat ke tempatnya Nino.
Ke kantornya dia.
Untuk jenguk Elsa.
Minimal meringankan tekanan mentalnya.
Dia udah gak mau lagi berhubungan sama.
Coba Njus cek.
Udah kering tangannya.
Kita ke meja opa lagi ya.
Papa mau pesan apa, Pa?
Ke meja mama sama opa lagi yuk.
Mama datang ke sini tanpa sepengetahuan Nino.
Jadi tadi malam.
Mama sempat lihat kalau Nino itu berkali-kali.
Dengerin suara Rena di HP dia.
Kayaknya dia kangen sekali sama Rena.
Mama datang ke sini mau minta izin sama kalian.
Kira-kira boleh nggak kalau Nino ketemu sama Rena?
Kalau bisa minta izin.
Untuk Nino bisa ketemu setiap minggu sama Rena.
Aku tidak bisa memberikan waktunya Rena untuk bertemu dengan Mas Nino.
Tapi kenapa, Ndin?
Kalau memang Mas Nino mau ketemu sama Rena.
Itu harus Rena yang minta.
Bukan mama, papa, atau Mas Nino.
Dan itu kalau ketemuan juga harus di rumah aku.
Harus diawasi sama aku.
Nggak di luar, nggak di rumah Mas Nino sekalipun.
Menurut Papa gimana? Aku jahat nggak, Pak?
Papa juga akan melakukan hal yang sama.
Papa udah selalu support aku dan selalu dampingi aku terus.
sini sini sini duduk sama opah duduk sama opah
Kok mukanya gitu?
Pah, nih kopinya, Pah.
Sama kayak Om Baik ya, Ma.
Om itu kan ada anak yang nolongin.
Kalau Om baik gimana, Ma?
Kan ada mama papanya Om Baik yang akan nolongin Om Baik.
Kalau aku mau ketemu Om Baik boleh, Ma?
Aku mau ajakin Om Baik main.
Kata Miss Erina, kalau kita semangatin orang yang sakit, itu dapat pahala, Ma.
Baru aja aku bicara masalah ini ke papa.
Dan ternyata sekarang Rena meminta aku untuk ketemu sama Mas Nino.
Bentar ya.
siapétat mountain ya
Andin.
Halo, Ma.
om perumahan dia

Bilang Rena mau ketemu sama Mas Nino.
Ah, ya ampun.
Makasih banyak ya, Andin.
Alhamdulillah kalau begitu.
Jadi besok pagi aku minta.
Mama sama Mas Nino datang ke rumah ya.
Untuk ketemu sama Rena.
Iya Andin, makasih banyak ya.
Pasti Nino senang sekali bisa ketemu Rena.
Aku ngelakuin ini semua untuk Rena.
Bukan untuk Mas Nino ya, Ma?
Ma, dan aku minta sama mama tolong.
Mama harus tetap sepakatin perjanjian kita.
Iya, baik, Din.
Untuk Nino ketemu Rena besok.
Syukurlah, Ma, kalau gitu.
Mau ketemu sama Om Baik?
Besok ketemu sama.
membicara tentang perjanjian kita
Ma.
Bukan salah kamu, sayang.
Kalau kamu sudah memiliki hati yang begitu baik.
Hanya saja kamu gak ngerti.
Mama ingin coba melindungi kamu.
Dari orang-orang yang sudah menyakiti kamu.
Bahkan sebelum kamu lahir.
Walaupun hatinya besar.
Dan sanggup memberi kesempatan seperti ini untuk Nino.
Sebenarnya Andin masih terluka.
Misi, Pak.
Sepertinya ada yang sengaja mencelakai pengendara mobil ini, Pak.
Karena barusan saya periksa.
Dari keseluruhan mobil ini.
Ada yang memotong kabel remnya dengan sengaja, Pak.
Dipotong dengan sengaja?
Jadi ada yang sengaja.
Mau mencelakai mama dan Randy.
Apa perlu saya panggilin dokter, Bu?
Ibu, ibu, ibu.
Ibu kok badannya getar kayak gini?
Ibu gak kenapa-kenapa kan, Bu?
Kami tadi kecelakaan, Ki.
Tapi kita udah baik-baik aja.
Astagfirullahaladzim.
Terus Mas Randy juga kecelakaan.
Mas Randy kenapa?